Iya, sejak saat itu aku percaya sama legenda manusia harimau.
Sekarang cepat masuk ke dalam.
Maksud gue kan udah ada si Putra Alam yang nemenin lo di sini.
Duh, Risa, kamu gak setia kawan banget sih.
Kamu mau aku digerebek sama orang-orang di sini?
Gara gara aku berduaan sama Alam di rumah ini.
Tadi di belakang aku sengaja bongkar isi kulkas kau, Kay.
Ini aku buatin minuman buat kamu.
Sudah enakan?
Apa yang kau pikirkan, Kay?
Aku masih penasaran sama legenda manusia harimau.
Kalau gitu, sekarang apa yang mau kau katakan?
Sebenarnya ada peristiwa aneh yang jadi alasan kuatku kenapa aku percaya legenda manusia harimau itu beneran ada.
Dan akhir-akhir ini juga sikap ayahku itu bikin aku percaya, bikin aku tambah yakin kalau legenda manusia harimau itu ada hubungannya sama ayahku.
Tadi kau bilang ada peristiwa aneh.
Peristiwa apa itu, Ki?
Ada satu kejadian sebelum aku ketemu sama kamu.
Kayak ada yang ngawasin aku deh.
Mau ke mana cantik malam-malam begini?
Mau apa kalian?
Serahkan tasmu.
Lepas, ambil, lepas.
Dari mana datangnya harimau ini?
Kenapa harimau ini nggak menyerangku?
Apa dia sengaja datang ke sini untuk menolongku?

Itu.
ngapain ya disitu
aku harus deketin
Sejak saat itu aku percaya sama legenda manusia harimau.
Karena aku sudah melihat dengan mata kepalaku sendiri.
Jadi semenjak kejadian itu lo mulai nyari-nyari soal manusia harimau?
Aku jadi suka cari artikel dan buku-buku yang berhubungan sama legenda manusia harimau itu.
Dan aku juga gak habis pikir.
Sebenarnya siapa orang itu?
Kenapa juga dia harus nolongin aku waktu itu?
Sekarang apa rencana kau selanjutnya, Kay?
Aku juga masih belum tahu, Lam.
Tapi aku yakin banget.
Kejadian ini ada hubungannya sama ayahku.
Dan kenapa waktu itu aku bisa ditolongin sama manusia harimau?
Juga pasti karena ayahku.
Kitab yang tadi kita temukan dalam gudang.
Itu punya ayahku.
Aku yakin semua kejadian aneh ini pasti ada hubungannya sama ayahku.
Aku mau ke kamar ayahku, Riz.
Aku mau cari dokumen-dokumen punya ayahku.
Siapa tahu aja aku di situ nemuin petunjuk.
Nanti kalau ayah kau lihat gimana?
Ya makanya sekarang.
Mumpung ayah dan ibuku lagi pergi.
Daripada kalian berdua bengong di sini, mendingan ikut aku.
Aku yakin pasti ada yang disembunyiin.
Pasti tentang masa lalunya.
Ayah kau tuh sudah menghapus semua datanya tentang masa lalu.
jangan bakal balik agar takut
bicara sama lelaki
Ayahku selalu nggak bolehin aku untuk menyentuh lukisan ini.
Pasti ada sesuatu kan di lukisan ini.